Apa yang punya itu terlanjur benci sama Candy.
Makanya dia tetap mau menggusur panti itu.
Tuan Alfa, sebenarnya waktu saya ke sana tadi,
Saya melihat ada tanah kosong yang mau dijual dekat panti itu, Tuan.
Agak luas dan letaknya agak di atas bukit, Tuan.
Menurut saya sih bagus sekali itu.
Aduh, Pa. Tapi kan Papa udah janji.
Papa sudah nggak peduli lagi, Terry.
Papa akan gusur panti asuhan itu.
Ken, kenapa kamu ngelakuin semua ini?
Sekarang gimana nasib kamu dan panti asuhan itu?
Apa? Jadi bokap lu langsung kalap gitu?
Langsung mau ngegusur panti asuhan itu.
Ya terus gimana dong? Ter, mereka mau tinggal di mana?
Aku harus cepat-cepat bertindak.
Bisa-bisa Candy dan semua anak-anak panti asuhan nggak bakal punya tempat tinggal dalam waktu dekat.
Ken, kamu tuh ngapain sih, Ken?
Balikin sertifikat itu ke papa, papa tuh ngamuk-ngamuk.
Dia ngamuk-ngamuk juga aku tuh gak takut sama sekali, Ter.
Tapi kan kamu tuh gak mikirin mereka semua.
Terry, Bunda atas nama panti asuhan ini ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih sama kamu.
Bukannya kami menolak bantuan dari kamu.
Cuma kami tidak rela kalau kamu sampai kehilangan hal yang terpenting dalam hidup kamu.
Kan selama ini kamu udah rela berkorban untuk kita.
Udah, Terry, pokoknya kamu tenang aja.
Walaupun kita mau digusur, suatu saat kita pasti bisa bangun lagi kok.
Oh tentu, tentu saja Eyang akan membantu Candy dan juga panti asuhan itu.
Dan ini cek untuk mengurus semuanya, ya.
Kamu pasti tahu apa yang terbaik untuk Candy dan juga untuk panti asuhan itu.
Eyang, terima kasih.
Tuan Alfa, saya nggak menyangka sama sekali.
Mereka itu benar-benar alot, Tuan.
Padahal saya sudah menawar jauh lebih tinggi dari harga yang sebenarnya, Tuan.
Apa yang punya itu terlanjur benci sama Candy.
Makanya dia tetap mau menggusur panti itu.
Sebenarnya waktu saya ke sana tadi,
Saya melihat ada tanah kosong yang mau dijual dekat panti itu, Tuan.
Agak luas dan letaknya agak di atas bukit, Tuan.
Menurut saya sih bagus sekali itu, Tuan.
Karena di situ ada vilanya juga ada.
Ya agak kecil, Tuan.
Yaudah kalau gitu kita ke sana sekarang aja, Pak Hakim.
Tempat ini lebih indah dan lebih luas dari panti asuhan Candy.
Dan tempat ini juga lebih dekat dengan Bukit Kenangan Candy.
Ya, mudah-mudahan Candy dan anak-anak panti asuhan itu senang pindah ke sini nanti.
Gimana Pak Hakim? Udah beres semuanya?
Besok kita tinggal tanda tangan surat-surat dan serah terima sertifikat.
Terima kasih, Pak Hakim.
Bagus, bagus, bagus kalau begitu.
Yang penting itu Candy punya tempat tinggal bersama dengan teman-temannya.
Makasih ya buat semuanya.
Alah, Alfa, Alfa. Yang kita lakukan bersama itu kan demi untuk Candy yang kita sayangi, iya kan?
Makasih ya, Yang. Dadah, Yang.
Pagi, cabut.
Hei, awas ini barang mau diangkat.
Kapan ini selesai? Kami nggak ada waktu nunggu kalian. Nanti kalau terjadi apa-apa sama anak-anak ini bagaimana?
Eh, Bapak jangan macam-macam ya. Bapak lihat nggak barang-barang kami di dalam tuh masih banyak.
Saya cuma menjalankan tugas di sini.
Menjalankan tugas Bapak cuma bisa ngomong, tapi buktinya mana? Ah, Bapak.
Bapak lihat sendiri kan, barang kita.

Kejam banget sih.
Udah mau ngancurin rumah kita aja.
Masih nggak sabaran lagi.
Tahu, mendingan pulang aja deh, Pak, pulang aja.
Sini barang-barangnya.
Ya, sini sini Bunda bantu.
Ayo, ayo semua masuk ke dalam ya.
Ambil semua barang-barang yang di dalam.
Eyang Willy beli tanah deket sini.
Untuk panti asuhan.
Semuanya sudah disiapkan.
Makasih ya Allah.
Tempat ini bagus banget.
Sama bukit kenanganku.
Kok Eyang Willy bisa tahu ya?
Eyang Willy ternyata nggak pernah lupa sama aku.
Aku udah banyak banget buat malu dan ngecewain dia.
Tapi dia terus aja bantuin aku.

Benar semua ini dari kakek angkat kamu.
tapi dia terus saja bantuin aku
ya tuhan bunda gak tahu bagi mana cara berterima kasih nya
Bunda nggak tahu bagaimana cara berterima kasihnya.
Tolong sampaikan terima kasih kami.
Sebesar-besarnya untuk Pak Willy.
berjanji kami akan membalasnya
Janji kami akan membalasnya.
kami berjanji kami akan membalasnya
Candy harus berterima kasih.
Walaupun sebelumnya Candy nggak pernah ketemu.
Yang Kakung Willy itu nggak jelas keberadaannya.
Dia itu susah sekali dihubungi, Non.
Iya, Pak Hakim coba aja.
Pokoknya Candy nekat.
Bakal nyari Eyang Willy ke mana pun.
Saya akan coba usahakan ya.
Candy itu terima kasih.
Mau ngucapin terima kasih.
Kan semua ini berkat Eyang.
Semuanya itu kan yang mengusahakan kamu.
Kalau enggak mana yang tahu.
Udah, terima saja, ayo.
Senja kini berganti malam.
Candy gak tahu harus balas semuanya pakai apa.
Selama ini Eyang Willy baik sama Candy.
Padahal kan kita nggak pernah ketemu.
Kang Willy, makasih.
Ya.
Dan adik-adikku di sini.
Mau ngucapin terima kasih yang sebesar-besarnya sama Eyang.
Karena pemberian Eyang ini.
Bukan sekedar untuk tempat tinggal kami.
Itulah yang.
Cukup buat hidup kami.
Jangan menangis, Candy.
Karena aku akan melakukan apa saja.
Apa saja untuk membuat kamu bahagia, Ken.
Agar aku bisa terus melihat sinar ceria di mata kamu.
Kamu mungkin bahkan nggak tahu kalau aku ini ada.
Di saat Candy sedih.
Untuk berbuat sesuatu yang bisa nguatin Candy.
Sahabat yang selalu dekat sama Candy.
Selalu nguatin Candy.
Yang selalu ada di hati Candy.
Aku tuh bener-bener bawel ya.
Kok diem aja?

Senang sekali bisa.
Sangat berarti buat kamu.
Ya mungkin benar.
Kamu adalah sebagian dari jantung Candy.
Seorang Alfa yang begitu berangasan.
Begitu liar.
Sampai bisa menangis begitu.
Dan sekarang kamu jadi romantis loh.